Untuk segera mengalihkan siaran televisi dari analog ke siaran digital diberlakukan pada tahun ini.
Disambut baik oleh sebagian warga Kota Padang, Sumatera Barat. Pasalnya, di beberapa wilayah Kota Padang, sebagian warga masih menikmati siaran televisi analog dengan kualitas gambar dan suara yang tidak
Bagus. Kondisi ini sangat dikeluhkan oleh warga karena tidak bisa menikmati siaran televisi dengan baik. Warga pun menyambut baik dengan aturan pemerintah yang akan memindahkan siaran analog ke siaran.
Digital pada tahun ini. Ya, udah dapat kabar dari sebagian orang. Jadi kabarnya memang diganti ke siaran digital. Tentu kami senang sekali kalau seperti itu. Kemungkinan besar mungkin siarannya jadi bersih. Jelang diberlakukannya analog switch off pada tanggal 30 April.
Untuk tahap pertama di wilayah Sumatera Barat.
Alat penunjang penangkap siaran digital atau set top box.
Mulai dicari masyarakat.
Pedagang elektronik di Pasaraya Padang mengaku semenjak sebulan terakhir.
Masyarakat telah banyak yang membeli alat set top box untuk siaran digital.
Pedagang pun harus menerangkan tata cara penggunaan alat tersebut.
Karena minimnya sosialisasi tentang alat penunjang menangkap siaran digital tersebut.
Mereka tidak paham.
Enggak apa, makanya kita menjualnya harus ada.
Harus dicontohkan di sini, harus di.
Kalau jual barang kayak gitu aja kita nggak bisa.
Maka kita korban TV satu.
Satu untuk mempraktekkannya.
Biar paham jadi nggak bolak-balik orang itu.
Satu unit STB dijual dengan kisaran harga Rp250.000.
Demi menunjang suksesnya migrasinya siaran televisi analog ke siaran digital.
Pemerintah akan mensubsidi 6 juta lebih STB gratis.
Yang nantinya akan dibagikan ke masyarakat miskin.
Sesuai dengan ketentuan yang telah ditetapkan.
Bagi masyarakat yang tidak termasuk dalam kategori penerima STB gratis dari masyarakat.
Kemudian dia masih punya TV analog.
Mudah-mudahan mereka tidak keberatan untuk membeli STB secara mandiri.
Karena dengan STB itu.
Masyarakat akan bisa bertransformasi dari TV analog ke TV digital.
Dengan TV digital mereka akan punya akses informasi yang lebih banyak dan lebih luas.
Nah, masyarakat yang sudah teredukasi oleh pemerintah karena TV digital itu.
Maka semakin gampanglah pemerintah memberikan sosialisasi, informasi yang penting buat masyarakat.
Jadi ini adalah.
Pemindahan siaran analog ke siaran digital akan dilakukan secara bertahap di seluruh wilayah Indonesia.
Provinsi Sumatera Barat termasuk pada tahap pertama diberlakukan analog switch off atau ESO.
Pada 30 April 2022 mendatang.
Liputan CNN Indonesia.